Tanya, Pak Kiai, bagi kerjaan dong.
Sekalian bisa ketemu Sultan.
Begini nih harus jadi manusia dong sekali sekali.
Ya kan? Masa mau jin terus.
Oh, selamat siang.
Ya, selamat siang.
Gitu amat ngeliatnya.
Kenalkan Pak Kiai.
Mendingan kita bawa aja yuk Anjani ke pondok.
Nah tuh betul kata Kentung. Gimana, Kring?
Ya kan bukan muhrim.
Betul, betul, betul.
Tenang, di sini ada Bapak Gemes.
Ah, sok perhatian kamu tuh.
Tuh kan, tuh lihat sana itu.
Bagaimana caranya supaya Anjani bisa siuman lagi kan?
Sebutkan saja permintaan kau itu.
Bilang aja dong.
Udah deh, begini aja.
Pokoknya mau nggak mau.
Hitung-hitung ini balas budi aja.
Oke, nggak masalah kan?
Setelah hari ini.
Kau akan makin berat menghadapi Raden.
Hei, sedang apa kalian di tanah saya?
Saya punya buktinya.
Saya ada sertifikatnya.
Kami nggak perlu bukti.
Kalian mau apa?
Jangan ikut campur lo.
Ada apa ini?
Kenapa kalian mendorong Ibu Surti?
Kalian nggak perlu ikut campur.
Mematok tanah saya sembarangan.
Jangan semena-mena kalian.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kami itu cuma menjalankan tugas.
Kalau kalian mau jelas.
Kalian temuin aja tuh Kiai Yusuf.
Yang punya pesantren.
Masa kalian nggak tahu?
Benar itu. Harus.
Memikirkan sesuatu.
Oh, kenalkan Pak Kiai, nama saya Belgia.
Belgia. Bagus namanya.
Kayak nama negara.
Iya, Belgia, Bapak Belanda, Ibu Binaria.
Aduh. Aduh. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Apa? Kamu ada di mana?
Ngagetin baik.
Boleh saya mau minta kerjaan, Pak Kiai?
Karena akhir-akhir ini saya nganggur.
Makan aja susah.
Bolehlah saya ngerjain anak anak di pesantren ini.
Bukan, maksud saya ngajarin nyanyi anak anak di pesantren ini, Pak Kiai.
Sekalian mau ketemu sama.
Ya udah, kebetulan orang yang jaga kolam lagi sakit, jadi nggak bisa kerja.
Kamu mau gantiin kan?
Ah, panen ikan.
Disuruh nangguk jangan-jangan ini.
Ah, iya, Pak Kiai, baik.
Ini gak beres, ini gak beres.
Setelah Boim pikir-pikir tanpa rekayasa, ini pasti orang nggak bener.
Pasti ini penjahat nih.
Mukanya aja udah ih serem.
Gimana kalau kita kasih tahu yang lain?
Biar yang lain itu pada siaga gitu.
Bener banget, bener banget kamu Sinyo.
Oh, sana ya.
Kamu kenal Sultan?
Ya kenal lah Pak Kiai.
Sultan ini kan lagi ngetrend di pesantren ini.
Macam udah tahu saja.
Kalau begitu saya lihat mana ya?
Permisi ya, Kiai.
Siapa tuh orang?
Belum pernah lihat.
Kamu ambilin deh pakai serok atau pakai apa.
Apa kamu jaring?
Masukin ke ember.
Tenang aja slow.
Yang rajin ya.
Gaji berapa sih?
Setelah Boim pikir dengan rekayasa yang sangat mendalam.
Itu pasti penjahatnya.
Lihat aja tampangnya.
Tampangnya itu sangat serem.
Jare simbokku iki ora apik.
Dia ngapain di situ?
Aduh, aduh, aduh.
Ya mau ngapain lagi?
Selain dia nyuri-nyuri ikan-ikan.
Kita yang ada di sawah.
Dapat juga akhirnya.
Ini baru mantep nih.
Sekarang kita atur strategi.
Tapi seperti biasa.
Boim go internasional.
Sinyo yang paling tampan.
Dan si kentut.
Si Kentung, baru si Cungkring.
Dan si Gomblo bareng si.
Aduh, aduh, aduh.
Kita duluan ya.
Sultan, hari ini kau harus siap menerima Sukmaraga.
Hah? Aduh, ini ke mana ikannya nih?
Jangan-jangan nyemplung lagi ke sini.
Aduh, gimana sih?
Cari kerjaan juga.
Ribet dah pakai ginian.
Pakai tangan aja udah.
Ini apaan sih keturun begini?
Jadi manusia susah juga ya.
Enakan jadi siluman aja kali.
Dia Om Jin.
Jin.
Kok tahu sih?
Ya iyalah Sultan tahu.
Iya, kata Pak Kiai, kita ndak boleh bersekutu sama jin kayak kamu.
Eh, saya bilang sembarangan aja.
Udah sana naik sendiri aja.
Om Jin mau jadi manusia?
Ya, gitu dong. Kalau begini kan enak.
Mendingan kabur aja dah.
Sultan, dia kenapa sih?